Gula yang manis tentunya disukai banyak orang.
Anda pagi ini tentunya juga sudah mengkonsumsi gula dong untuk teh, mungkin juga kopi.
Tapi ini sepertinya Anda yang suka manis harus sedikit mengurangi konsumsi gula jika ingin berhemat.
Karena harganya terus merangkak naik.
Atau jika pun ingin memakai gula yang banyak, maka siap-siap jika harganya terasa tak lagi manis di kantong.
Saat ini sudah mencapai Rp16.000 per kilogram di beberapa wilayah di Indonesia.
Kala gula tak lagi manis, kami hadirkan.
Dan ini dia slide kami mengenai Kala Gula Tak Lagi Manis.
Kalau kita melihat sepanjang bulan Mei ini pergerakan harga gula memang terus merangkak naik.
Dari minggu pertama ini sudah mencapai angka Rp13.223 per kilogram. Ini.
Ini tentunya harga rata-rata per kilogram ya.
Pasti ibu rumah tangga ataupun Anda yang tinggal sendiri tapi sering berbelanja cukup hafal dengan harga ini.
Dan kemudian ini terus menanjak, harganya naik lagi.
Pada minggu kedua itu naik mencapai 14.000.
Dan terakhir pada 26 Mei hari ini.
ketika anda menyaksikan ini harganya sudah mencapai lima belas empat ratus tiga puluh satu
Atau kita genapkan saja 16.
Bahkan di beberapa pedagang ada yang menjualnya Rp17.000.
Kalau Anda perhatikan, di sini sempat stabil harganya.
Memang stabil di harga atas, bukan di harga bawah sebagaimana yang diharapkan oleh pemerintah.
Yaitu harganya ada di Rp12.000.
Itu kalau kita saksikan tadi bagaimana sebenarnya pergerakan harga gula di sepanjang Mei ini.
Kenapa sebenarnya harga ini meningkat?
Pergerakan harga kenaikan kebutuhan gula.
Ini juga sebenarnya disebabkan oleh naiknya angka kebutuhan konsumsi gula yang ada di tanah air.
Pertambahan penduduk, kenaikan pertumbuhan ekonomi menyebabkan permintaan gula naik.
Tidak hanya gula yang langsung dikonsumsi oleh masyarakat.
Tapi gula rafinasi juga yang digunakan oleh industri.
Tahun 2015, Kementerian Perindustrian menyatakan bahwa kebutuhan gula nasional itu mencapai 5,7 juta ton.
Tentunya ini sangat besar sekali.
Tetapi angka ini pun kemudian kami proyeksikan di tahun 2016.
Bagaimana pernyataan Direktorat Jenderal Perkebunan Indonesia.
Sehingga kami simulasikan datanya bahwa pada tahun 2006.
Walaupun belum ada data resmi dari Ditjenbun ataupun Kementerian Perindustrian.
Kami proyeksikan bahwa datanya ini akan mencapai 6,2 juta ton gula pasir.
Yang akan dibutuhkan oleh masyarakat Indonesia.
Tetapi pada tahun 2015 kita berkaca bagaimana sebenarnya pemenuhan kebutuhan gula di tanah air.
Produksi lokal kita pada saat itu 2,8 juta ton.
Ini sebenarnya turun 0,1 ton dari proyeksi pemerintah.
Bahwa pada saat itu produksi lokal diprediksi akan mencapai 2,9 ton.
Dan karena kondisi cuaca akhirnya turun menjadi 2,8 ton saja.
Ini artinya pemerintah harus menambal dengan mengimpor 2,9 juta ton.
Lahirlah angka 5,7 juta ton.
Dan tentunya ini impor cukup besar sekali.
Lebih besar daripada produksi lokal.
Karena masyarakat Indonesia suka yang manis-manis.
Dan kalau kita perhatikan data berikutnya.
Ini kami hadirkan pula.
Sebenarnya seperti apa tren impor gula? Dari
Tahun ke tahun, data 2009 sampai 2013.
Ini menunjukkan kenaikan.
Ini menunjukkan kenaikan.
tapi dia tidak mau naik
Nah, ini dia baru menunjukkan kenaikan ya.
Kalau Anda lihat ini datanya terus naik.
Ini setara dengan deret ukur.
Dari 1,3 juta pada tahun 2009 yang diimpor.
Kemudian menjadi 3,3 juta pada tahun 2013.
dua ribu enam belas juga tadi anda telah perhatikan
Meskipun agak turun,
Tetapi angkanya masih cukup besar.
Dan itu tadi data tren impor.
Sebenarnya seperti apa?
Produksi gula lokal.
Apakah sebenarnya gula lokal cukup mampu berbicara di tanah air?
Terkait dengan kebutuhan gula yang terus meningkat.
Kalau Anda perhatikan, ini data kami hadirkan.
dua ribu sembilan sampai dua ribu tiga belas
Tren pertumbuhan produksi gula.
Dan masih stabil pada 2013 2,5 juta ton.
Ini data angka sementara pada saat itu.
Sementara 2015 kami estimasi bahwa data pertumbuhan gula itu 2,7 juta ton.
Tetapi ternyata data yang mampu dirilis ataupun yang mampu dihasilkan dari panen gula Indonesia.
Itu mencapai 2,8 juta ton.
Sehingga masih ada kebutuhan yang harus ditambal melalui keran impor.
Dan itu dia tadi.
Kenapa gula tak lagi manis?
Selain permintaannya yang terus meningkat,
Ternyata kestabilan harganya juga tidak mampu dijaga.
Anda pasti sudah cukup familiar dengan kenaikan harga menjelang hari-hari besar.
Dan semoga saja ini ada pemecahan masalahnya.
Karena juga kami masih.
Cari tahu siapa sebenarnya yang untung dari kenaikan harga gula ini.